Harga pangan yang mahal menjadi isu yang belum terselesaikan.
Tak hanya harga semua jenis cabai yang meroket.
Bawang merah, tomat, sayur mayur, telur, dan minyak goreng bertahan cukup lama dengan harga tinggi.
Kenaikan ini paling memukul bisnis kuliner, tak terkecuali bisnis warteg yang memiliki stigma murah meriah.
Makan ikan goreng sama tempe goreng, minyak gorengnya mahal.
Per liternya Rp14.000.
Makan telur, ini juga Rp30.000 per kilogramnya.
Sayur kangkungnya juga mahal, seikatnya Rp5.000.
Dan yang paling dahsyat adalah sambelnya nih.
Sambelnya pakai rawit merah itu Rp130.000 per kilogram.
Ini tadi saya makan berapa, Pak, bayarnya?
Wah, udah enak, murah lagi makan di warteg.
Kenaikan ini disiasati oleh pelaku usaha Warteg Rido Ibu di Jakarta Timur dengan mengurangi ukuran potongan tempe dan tahu.
Mengurangi ragam menu yang dihidang, hingga mengalihkan penggunaan cabai segar ke cabai kering sebagai bahan utama sambal.
Sesuai dengan apa itu, kalau dinaikin ya orang-orang pada namanya warteg sih, Mbak.
Murah gitu. Jadi kalau naik ya secara otomatis nanti ditinggal konsumen, Pak.
Iya, jadi ya standarnya warteg itu aja.
Ketua Koperasi Warteg Nusantara, Kowantara, Mukroni mengatakan kenaikan harga yang terjadi kali ini membingungkan.
Lantaran terjadi setelah Lebaran usai.
Kita dihantam oleh harga-harga yang mahal, sementara biaya-biaya yang kita keluarkan itu kan juga nggak kecil.
Misalnya kayak sewa.
terus untuk yang punya yang punya
Terus untuk yang punya.
Asisten dia harus membayar itu gitu kan.
Kementerian Perdagangan yang dipimpin Menteri Baru Zulkifli Hasan menilai ada andil dari tensi geopolitik Rusia-Ukraina.
Yang membuat harga pangan dunia melambung sehingga mendorong kenaikan harga pada cabai, bawang, telur, dan minyak goreng.
Adapun terjadi kenaikan harga saat ini menurutnya masih dalam batas kewajaran.
Serta menjadi momentum bagi petani, pekebun maupun peternak untuk mendulang untung.
Cabai ini kan memang ada musiman, tapi sekarang kan saya udah ketemu Menteri Pertanian ya.
Kan petaninya banyak tuh di Brebes Tegal.
Jangan, ini kan karena musim saja.
Ya, sekali-sekali petani bawang, petani cabai dapat bonus kan wajar.
Adapun ancaman mogok berjualan dari pelaku usaha warteg, Mendag Zulkifli Hasan berencana akan mengajak para pengusaha untuk berdialog bersama.
Seraya menjelaskan bahwa beragam subsidi dan bantuan hingga dana CSR bagi pelaku UMKM.
Telah digelontorkan pemerintah untuk meredam kenaikan harga dan menahan dari kebangkrutan.